Baik. Kabar Akang gimana?
Seperti yang kamu lihat.
Saya udah 10 hari keluar dari penjara.
Kenapa baru sekarang ketemu saya?
Saya masih merasa bersalah.
Ini harus dari depan.
Aku kasih tahu ya.

Yang backing senior senior kita juga.
Iwan nggak disebut?
Iwan udah mau balik lagi ke Pekanbaru.
Ada mobil mau parkir tuh.
Kamu mau kerja lagi?
Nggak takut dipukulin orang lagi?
Tapi saya juga harus kerja.

Halo, Emen udah balik lagi, mau kerja lagi.
Berarti Didan balik lagi ke terminal.
Kata Otang, kamu balik lagi ke terminal.
Didan mau balik lagi ke sini.
Dia udah agak betah di parkiran.
Bukan gak betah, Emen udah mau kerja lagi.
Alhamdulillah kalau gitu mah.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
pak tentara kersabat
Gobang jadi ketemu Kang Mus hari ini?
Cirebon, Cirebon.
Cirebon.
Seperti yang kamu lihat.
Saya udah 10 hari keluar dari penjara.
Kenapa baru sekarang ketemu saya?
Saya masih merasa bersalah.
Kamu sudah menjalani hukuman.
Tapi saya masih berasa bersalah ke Akang.
Masih merasa bersalah ke Imas sama anaknya.
Merasa bersalah sama keluarga kita.
Karena sudah menghabis nyawa Dik Dik.
Semua sudah lewat.
Dan yang penting sekarang kamu sudah pulang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kang Mus sama siapa?
Aku
masih primitif ahhh
dan enak sekali
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.